Itikaf atau berdiam diri di dalam masjid untuk beribadah pada 10 malam terakhir di bulan Ramadan tahun ini.
Sudah dimulai sejak Selasa malam atau malam ke-21 Ramadan.
Iktikaf merupakan ibadah yang sangat dianjurkan oleh Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam.
Ketika iktikaf, umat muslim bisa melakukan ibadah seperti salat, berzikir, membaca Al-Quran, berdoa, atau ibadah lainnya.
Karena iktikaf dilakukan pada malam hingga subuh alias begadang, maka diperlukan kesiapan fisik serta mental.
Nah, agar kondisi tubuh para jemaah bisa fit sejak awal iktikaf,
Takmir Masjid Ibadur Rahman di Pondok Pesantren Al-Azifi, Kecamatan Rancabungur, Kabupaten Bogor, Jawa Barat.
Memberikan terapi Al-Fasdu serta konsultasi kesehatan gratis bagi para jemaahnya.
Praktisi Thibbun Nabawi lulusan Universitas
Hadis Yaman Ustadz Abdurrahman Dhani menyatakan terapi Al-Fasdu yang mirip bekam memiliki banyak manfaat.
Seperti membersihkan darah kotor, menyehatkan jantung, hingga mencegah penyakit stroke.
Ustadz Dhani menyatakan Al-Fasdu merupakan pengombatan Arab klasik, namun tidak ditetapkan sebagai sunnah Nabi.
Seseorang yang akan diterapi Al-Fasdu harus terlebih dahulu diperiksa tekanan darah.
Serta riwayat kesehatannya seperti tidak sedang mengonsumsi obat pengencer darah.
Berlomba-lomba untuk mendapatkannya, banyak menegakkan qiyamul lail.
Juga baca Al-Quran, juga banyak zikir, dan aktivitas ibadah yang lainnya.
Dan tentunya apa? Ditopang dengan fisik dan kesehatan.
Nah, di antaranya Fasdu ini sangat membantu banget.
Ketika kita pola makan sahur, buka, setelah terawih juga, ini nggak benar.
Akan menyebabkan tubuh tambah lemes.

Peserta itikaf merasakan tubuhnya jauh lebih segar setelah diterapi Al-Fasdu.
Pasdu itu memang khasiatnya itu hampir sama dengan bekam.
Tapi di Fasdu ini kita mengeluarkan darah-darah kotor yang langsung dari urat nadi.
Diambil, dikeluarkan, dibersihkan, ya itu Masya Allah langsung berasa segarnya.
Penasehat Masjid Ibadur Rahman Ustadz Subhan Bawasir mengaku,
Adanya terapi Al-Fasdu pada malam pertama itikaf adalah agar jemaah bisa lebih bugar.
Sekaligus total ketika beribadah di 10 malam terakhir Ramadan.
Kita pengen iktikafnya maksimal aja.
Ini kan saat-saat kita libur dari aktivitas kita pengen maksimal beribadah. Nah, mudah-mudahan dengan Fasdu ini total ibadah kita lebih maksimal lah insya Allah. Oke? Nah, ayo kita bikin begini supaya teman-teman nih dari awal itikaf sampai akhir nanti maksimal beribadah kepada Allah ya. Praktisi Tibbun Nabawi, Ustadz
Abdurrahman Dhani menyatakan perbedaan terapi Al-Fasdu dengan bekam adalah Al-Fasdu mengeluarkan sumbatan dan racun.
Di dalam tubuh melalui pembuluh darah besar atau vena. Sementara bekam mengeluarkan racun tubuh melalui pembuluh darah kecil atau
Kapiler. Raka Saipul, Kabupaten Bogor.